Ya, sebelum bisa dinikmati di bioskop-bioskop tanah air per hari ini,
Gala premier film horor Pengabdi Setan digelar minggu lalu di ibu kota.
Nah, ini dia nih, kita lihat sama-sama.
Kami merangkum beberapa video viral dari reaksi penonton film Pengabdi Setan saat gala premier.
Inilah rekaman reaksi penonton gala premier Pengabdi Setan.
Yang viral di akun Instagram Pengabdi Setan Official.
Dalam pemutaran perdana 20 September lalu,
Tampak jelas rupa-rupa gaya penonton saat menyaksikan film besutan Joko Anwar ini.
Dari yang menunjukkan gestur ketakutan level biasa dengan sekadar menutup mata,
Meredam ngeri dengan menutup telinga.
Hingga yang menunjukkan level ketakutan ekstrim macam ini.
Film remake horor populer tahun 80-an dengan judul yang sama ini memang banyak menuai apresiasi.
Kehadiran sosok ibu yang ditandai dengan gemerincing lonceng.
Jadi salah satu fokus ketegangan yang dijaga sepanjang film.
Kalau memang itu ibu, kita bilang sama dia supaya nggak ganggu kita lagi.